Are hearing this broadcast, seek shelter immediately. What is it? What's going on? If you are hearing this broadcast, seek shelter immediately. Kalau nonton film Greenland yang tayang tahun 2020 ini, hujan meteor yang jatuh ke bumi ini kesannya seram banget ya. Semuanya hancur. Terlepas dari film fiksi, ternyata meteor juga pernah jatuh di Indonesia. Pernah terjadi.
Di Bone pada tahun 2009 dan beberapa hari yang lalu warga Buleleng.
Buleleng, Bali dikejutkan dengan dentuman keras dari arah laut.
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional LAPAN menduga.
Dentuman akibat hantaman meteor ini memiliki kekuatan ledak yang tidak main-main.
Namun kejadian ini jarang terjadi.
Dan dalam rentan waktu yang lama, 10 hingga 100 tahun sekali.
Lebih jarang terjadi dan memiliki tingkat bahaya yang lebih tinggi, contohnya kasus Bone, kasus Buleleng.
Nah, itu memiliki energi yang lebih tinggi, bisa disetarakan dengan ordernya itu beberapa kiloton TNT. Jadi
Bisa dibilang 1/10 dari energi bom atom Hiroshima. Nah, itu kejadiannya jarang terjadi. Astronom dunia mengaku masih sulit mendeteksi orbit dan memprediksi.
Kapan meteor berukuran kecil jatuh ke bumi?
Sejauh ini meteorit yang ditemukan berukuran 0,1 mm sampai 10 meter.
Bahkan lembaga antariksa Amerika Serikat NASA sejauh ini baru bisa memantau asteroid berukuran besar.
Dan memprediksi kemungkinan arah dan jaraknya dari bumi.
Sementara LAPAN memiliki Meteor Wind Radar.
Yang beroperasi di Agam, Sumatera Barat dan Garut, Jawa Barat.
Fungsi utamanya untuk riset atmosfer dan mendeteksi meteor yang jatuh di wilayahnya.
Serta Observatorium Nasional di Kupang, Nusa Tenggara Timur untuk mengamati asteroid di dekat bumi.
Sebenarnya ada banyak meteor yang jatuh ke bumi setiap harinya.
Namun menurut peneliti LAPAN, potensi bahaya yang terjadi akibat benda jatuh alami seperti meteor ini di Indonesia relatif kecil.
Perlu disadari bahwa benda-benda semacam itu memang wajar kalau seandainya ada dalam sekian tahun jatuh di wilayah Indonesia.
Tapi tadi atmosfer kita itu sudah berperan dengan luar biasa baiknya.
Sehingga sebagian besar massa meteor semacam itu sudah habis terbakar di atmosfer.
Nah, sebagian besar kan tinggal di perkotaan, kemudian juga
Wilayah Indonesia itu sebagian besar adalah wilayah lautan.
Maka dari itu potensi kejatuhan benda antariksa memang sedikit lebih kecil.
Hingga kini NASA dan sejumlah lembaga antariksa dunia.
Tengah membuat sejumlah antisipasi bila ada asteroid berukuran besar yang menuju bumi.
Baik dengan rudal berhulu ledak.
Ataupun menabrakan pesawat ruang angkasa ke asteroid agar orbitnya berubah menjauhi bumi.
Wah, mudah-mudahan nggak ada apa-apa ya.
Ruli Kurniawan, Hadiah Diana, Jakarta.